Konser untuk Ahmad Dhani di Surabaya batal digelar.
Warga pembeli tiket berbondong-bondong mengembalikan tiket ke panitia konser pada Senin siang.
Para pembeli tiket mengaku kecewa konser dibatalkan secara mendadak.
Pembeli tiket mengaku kecewa karena ada rencana politisi hadir dalam konser tersebut.
Sejumlah pembeli tiket konser untuk Ahmad Dhani bertajuk Hadapi dengan Senyuman Konser 2019.
Mendatangi kantor penyelenggara EQI di Maspion Square, Surabaya, Senin siang.
Mereka datang untuk mengembalikan tiket dan meminta kembali uang mereka ke panitia.
Pembeli tiket mengaku kecewa karena konser yang sedianya digelar pada Minggu malam.
Di Gedung Grand City Surabaya secara mendadak dibatalkan beberapa jam sebelum jam tampil.
Ada juga pembeli tiket yang kecewa karena ada rencana menghadirkan politisi seperti Sandiaga Uno pada konser tersebut.

pembeli tiket mengaku kecewa karena ada rencana menghadirkan politisi seperti sandiaga uno pada konser tersebut
Nggak ada. Hingga Senin siang sudah 60% tiket yang terjual sudah dikembalikan.
Penyelenggara menyayangkan sikap kepolisian yang tidak mengizinkan penyelenggaraan konser.
Padahal perizinan yang dilakukan oleh panitia sama persis dengan perizinan acara konser.
Yang juga menghadirkan Cawapres nomor urut 02 Sandiaga Uno di gedung DBL Surabaya beberapa waktu lalu.
Tadi alhamdulillah kita sudah yang jauh-jauh, yang Jakarta, yang ini ada yang Semarang, terus Solo, Tasik ya, tadi Tasik itu.
Kebetulan yang ada di sini ada yang minta transfer langsung.
Ini sekitar ini hampir 60%.
Yang sudah pagi mulai jam 9 sampai jam ini tadi.
Udah 60% ini udah mengembalikan.
Atas pembatalan konser ini, panitia konser mengalami kerugian mencapai 400 juta rupiah.
Pengembalian tiket bagi para pembeli tiket konser sendiri terbagi dalam dua lokasi.
Yakni di Maspion Square Surabaya serta Radio Istara Surabaya.
Wahyu Pratama Putra, Surabaya, Jawa Timur.